Kalau perlu aku bakar warung ini.
Siapa yang mau membakar?
Siapa yang mau bayar?
Hei, siapa yang mau bakar warung temen gua?
Berhadapan dulu sama gue.
Gua udah lama kagak ngegulung orang.
Jangan sampai gue bikin keributan di sini.
Yang paling utama dan paling agung. Nah, Al-Hayyu.
Al-Qayyum ini ada di dalam ayat kursi.
Jadi ya cuma segitu aja yang bisa saya.
Sampein. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kagak disangke-sangke Pak Haji.

Saya cuma bisanya segitu doang. Ya ingat-ingat waktu di pesantren dulu.
Rendah gitu dalam. Mau dikata apa sih? Bukan.
Pak Haji Muhyiddin. Ya saya kan.
mbak roby semua warginya udah pade demo dan duk ga bisa nahan udah pade kebaya emosi semua

Doang. Kurang ajar. Bener-bener kita nggak terima nih. Iya. Ibu-ibu tolong dengerin saya.
Jangan kebawa emosi dulu dong. Eh, Rum.
Emosi. Kita semua udah kena tipu. Iya. Udah deh, Rom, lu nggak usah ikut campur. Umi yang seharusnya ini.

tapi mau minta pertanggung jawaban haji sulam sama ajaran dia
Harus tetap berpikir positif dong, Umi. Iya.
Kalau yang namanya.
Penipu harus cepat ditindak.

Pada demo dan Ruth gak bisa nahan, udah pada kebawa emosi semua. Iya.
Mana nggak pakai assalamualaikum.
Assalamualaikum lagi. Kita ke sini.
Bukan buat bertamu.
Ada orang aja. Iya, kita mesti ngomong yang baik-baik. Jangan mentang-mentang kita orang susah.
Nah, ini dia.
Sembarangan lu ya.
Nyerbu udah kayak ormas nggak jelas.
Emang salah bini gue apa?
Bini lo telah menipu kami yang mau cari kerja.
Lu kudu nyerahin diri ke polisi.
Ayo, jangan sampai gue seret-seret ya.
Lo kita arak keliling kampung terus gue lo lemparin telur busuk.
Biar lo malu sekalian.
Mau buka cabang di mall segala.
Mau buka lowongan kerja segala.
Gua kagak bakalan sirik.
Gua kagak bakal pergi.
Udah, kita duduk bareng-bareng. Kita ngobrol.
Bisa, nggak bisa, Pak Haji.
Eh, Pak Haji, kita kemari bukan mau ngobrol, tapi menuntut istri Pak Haji.
Mentang-mentang udah kaya.
Jangan ngasih harapan palsu dong, Bu Haji.
Kami rakyat kecil emang Bu Haji.
Tapi jangan ngasih simpatik doang dong.
Kami ini butuh kerja.
Dan kami juga perlu makan.
Tapi Bu Haji malah mempermainkan perasaan kami.
Itu namanya Bu Haji gak bermoral.
Lu jangan bilang bini gua gak bermoral ya.
Lu nyerbu kemari pada.
Emang lu bilang tindakan bermoral tuh?
Ini ada apa sih?
Dari tadi kagak nyambung deh.
Pisang cuma meledak-meledak begini.
Hah? Ada apa? Coba jelasin yang benar.
Nggak usah on deh, Mama juga berkomplot kan?
Kelompok apaan? Kelompok apaan?
Lu bilang kelompok apaan, ah?
Kagak ada kelompok-kelompokan di sini.
Seenaknya aja lu.
Udah deh, Mak, gak usah ngelak.
Kami ke sini cuma menuntut pertanggungjawaban aja.
Lu kira di sini emang Depna?
Ngerti lu Depnaker?
Mesti nyari kerjaan begitu buat lo.
Giliran kerja bakti aja lu.
Pada ngumpet semua.
Dasar lu mental tempe.
Tuh, lu, jalan-jalan lu.
Bubar, bubar, bubar saya.
Bagusnya sih kalau menurut gua.
Ini kampung harus.
Gak lihat segede orang ini pakai nabrak.
Ada masalah apa lo?
Masalah besar, Bang.
Iya, masalahnya apa? Ada yang bisa bantu?
Besar apa? Bukan saya.
Punya masalah tapi Bang Haji Sulam.
Kenapa Haji Sulam?
Itu bang, warung bubur Bang Haji diserbu warga lagi.
Cepetan.
Bu Haji, jangan berlagak pingsan deh.
Urusannya harus diselesaikan, tahu nggak?
Ibu Haji Rodiah teh pingsan bener.
Masa maneh teu percaya?
Kalau masalah ini nggak dikelarin.
Kalau perlu bakar warung ini.
Siapa yang mau bakar? Siapa yang mau bakar?
Hah?
Siapa yang mau bakar warung temen gua?
Berhadapan dulu sama gue.
Gua udah lama kagak ngegulung orang.
Jangan sampai gue bikin keributan di sini.
Belum pernah gue gamparin pakai kaki lo ya, Pak De.
Pada bubaran.
Itu warung belum lo hancurin.
Bu Haji saja sana yang hancurin.
Lu gimana sih?
Masa lu takut sama si Badar?
Si Sobari.
Mai nggak takut sama si Badar?
Badar kan sering keluar masuk penjara.
Bener gak, Bu?
Udah kita cek.